Terima kasih Pak Ketua.
Permohonan ini akan dibacakan tidak oleh saya sendiri.
Dan kami setuju hal-hal penting yang ada dalam permohonan ini akan dikemukakan.
Itu sebabnya kami tidak membacakan kata per kata.
Nanti teman-teman akan memilih hal-hal penting yang akan dikemukakan.
Saya akan mulai masuk.
Ketua Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang insya Allah juga dimuliakan oleh Ilahi Rabbi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Puji syukur kami panjatkan kehadirat Allah.
Dan salam sejahtera kami sampaikan.
Semoga Bapak Ketua Mahkamah Konstitusi bersama jajarannya diberikan kesehatan dan kesuksesan.
Dalam menjalankan aktivitas sehari-hari.
Tentu sebagai orang Islam tak lupa salawat kami haturkan kepada baginda Nabiullah.
Akhir zaman Nabi besar Muhammad SAW.
Pak Ketua, kami meyakini Mahkamah Konstitusi ini akan senantiasa terus meninggikan marwahnya.
Sebagai mahkamah keadilan yang tidak hanya berkutat menyelesaikan perselisihan hasil pemilu,
Tapi berupaya kuat untuk memberikan rasa keadilan.
Dengan demikian juga diyakini Mahkamah Konstitusi tidak akan terjebak sebagai mahkamah yang numerik.
Dengan fungsi terbatas.
Batas hanya sebagai penentu penghitungan suara dalam suatu sengketa pemilu semata.
Dalam kedudukannya yang sangat strategis dan kehendak untuk terus-menerus menjaga marwahnya.
Maka Mahkamah Konstitusi insya Allah akan dimuliakan karena menjadi mahkamah kebaikan.
Yang mewujudkan kemaslahatan rakyat dari para pihak yang tengah berjuang mencari keadilan di negeri yang dicintainya ini.
Pada titik ini kelak, insya Allah akan terwujud cita keadilan yang sungguh berpihak.
pada titik ini insyaallah akan terwujud cita keadilan yang sungguh berpengaruh

Urusan sengketa di dunia terus-menerus ditujukan untuk mewujudkan keadilan.
Maka pasti dan pasti Allah yang Maha Adil akan melakukan apa yang seharusnya akan diperbuat.
Surat Al-Hajj ayat 69, dan ini tidak saya bacakan. Ya, sebentar.
Siapa menabur kebaikan, maka dia akan menuai kebahagiaan.
Siapa pun menanam kebajikan, maka dipastikan dia akan memanen kemuliaan.
Yang mulia, perkenalkan kami tim lawyers yang tadi sudah diperkenalkan.
Yang mewakili kepentingan prinsipal, yaitu Bapak Haji Prabowo Subianto.
Yang beralamat di Kampung Gombong RT 003 RW 09 Kelurahan Bojongkoneng.
Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan juga Bapak Haji Sandiaga Salahuddin Uno yang beralamat di Jalan Galuh 2 nomor 18.
RT 003 RW 01, Kelurahan Selong, Kecamatan Kebayoran Baru, Kota Jakarta Selatan.
Mereka adalah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
dan juga pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut dua

Yang memenuhi syarat berdasarkan keputusan Komisi Pemilihan Umum dan selanjutnya.
Untuk selanjutnya disebut sebagai pemohon.
Sedangkan pihak kami mengajukan sengketa hasil pemilihan umum ini.
Hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden terhadap Komisi Pemilihan Umum.
Yang berkedudukan di Jalan Imam Bonjol nomor 29 Jakarta Pusat.
Disebut sebagai termohon.
Yaitu yang kami ajukan untuk dibatalkan adalah.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 98.
PL.01.08 strip keputusan KPT garis miring 0 garis miring KPU garis miring 5 2000.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota DPR, DPR, DPRD, dan DPR.
Di kabupaten.
Dalam pemilihan lampiran 1.
Lebih jauh karena terkait perlu dimintakan pembatalan atas berita acara KPU RI nomor 135.
Tentu saja pembatalan yang dimohonkan dalam perkara ini adalah.
Hanya untuk keputusan dan berita acara KPU yang tersebut di atas.
Yang berkaitan dengan penetapan hasil pemilihan umum.

Pendahuluan tadi tidak kami bacakan seluruhnya, Pak Ketua.
Beberapa hal penting saja.
Majelis Hakim yang kami muliakan.
Kita sudah sama memahami negara hukum merupakan cita mulia dari para pendiri bangsa.
Ketika mendirikan negara dan bangsa Indonesia ini.
Tentu saja ada prasyarat fundamental dalam mewujudkan negara hukum.
Dan salah satunya adalah diselenggarakannya pemilihan umum secara jujur dan adil.
Pendeknya, pilar utama dari sebuah negara demokrasi adalah pemilihan umum.
Di dalam konstitusi pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Ada prasyarat penting.
Pemilihan umum dilaksanakan tidak hanya secara langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Tapi juga jujur dan adil.
Syarat adanya kejujuran dan keadilan merupakan prasyarat utama dari peradaban sebuah bangsa dan negara.
Sekaligus memastikan kelangsungan kehidupan bangsa.
Menurut kami, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Harus ditempatkan sebagai kesepakatan suci yang tidak boleh diingkari.
Itu sebabnya konstitusi diibaratkan sebagai a ticket for entry.
Dalam konstruksi berpikir hukum,
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 adalah metanorm yang menjadi pijakan semua nilai.
Yang dicita-citakan dalam suatu negara hukum.
Termasuk di dalamnya prinsip kejujuran dan keadilan.
Kejujuran dan keadilan normatif yang terdapat dalam konstitusi harus ditransformasikan menjadi.
Kejujuran dan keadilan yang substantif.
Di dalam konteks pelaksanaan pemilu.
Prinsip kejujuran dan keadilan dalam pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Harus dikonkretkan menjadi keadilan, kejujuran dan keadilan substantif.
Kenapa mesti seperti itu?
Karena kita ingin mewujudkan cita-cita kesepakatan luhur ini.
Menjadi bermakna karena merepresentasikan sejarah genuine.
Apa itu yang namanya daulat rakyat.
Kejujuran dan keadilan merupakan prinsip dasar penyelenggaraan negara.
Seperti tadi telah disebutkan.
Oleh karena itu sebagai negara kita wajib menjunjung tinggi dan menghormati keadilan.
Dalam konteks ini sekali lagi.
Keadilan merupakan meta nilai yang menjadi acuan bagi penyelenggaraan pengembangan amanah publik.
Bahkan dalam pemahaman hukum yang lebih substantif.
Ketiadaan keadilan mengakibatkan ketiadaan hukum itu sendiri.
ketiadaan hukum itu sendiri
Majelis Hakim, ada fakta yang menarik.
Anastasio Somoza, mantan diktator Nicaragua, menyatakan secara jelas.
Kalimat ini dimaknai sebagai kekuasaan diktator yang punya kekuatan dan kekuasaan otoritas.
Untuk melakukan apa saja yang dikehendakinya dengan melakukan berbagai manipulasi, kecurangan, rekayasa.
Atas seluruh fasilitas dan infrastruktur kekuasaan untuk kepentingan dirinya dan kelompoknya.
Guna memenangkan proses tersebut.
Kami teringat dengan ajaran dari Nabi Muhammad yang mengatakan.
Andaikan anakku Fatimah mencuri, maka aku akan potong tangannya.
Inilah keadilan substansif yang pernah diajarkan oleh seorang nabi dan rasul.
Yang menjadi teladan umat manusia atau sebagian besar umat manusia.
Secara konstitusional, kejujuran dan keadilan merupakan norma yang meletakkan kewajiban positif.
Kepada penyelenggara negara dalam mengemban amanah publik.
Sebagaimana diamanatkan dalam konstitusi, di mana setiap pasal yang termuat dalam konstitusi.
Adalah metanorm yang meletakkan kewajiban positif bagi negara, pemerintah, dan seluruh pemangku kekuasaan.
Untuk menjamin konstitusi pelaksanaan amanat konstitusi tersebut.
Kegagalan dalam menyelenggarakan pemilu.
Pemilu yang didasarkan pada prinsip-prinsip kejujuran dan
kegagalan dalam menyelegarkan pemilu yang didataskan
Menyebabkan seluruh aktivitas yang dilakukan oleh KPU menjadi inkonstitusional.
Sehingga seluruh produknya bisa dinyatakan sebagai batal demi hukum.
Pada bagian ini kami tidak akan membacakan semuanya.
Karena kami meyakini Mahkamah Konstitusi adalah penjaga dari konstitusi.
The Constitution bermakna sebagai penegak dan pembuka pintu keadilan.
Agar benar-benar kita mengharapkan dapat mengejawantahkan dirinya.
Sehingga memberikan harapan masa depan akan negara, bangsa, bagi pencari keadilan.
Hakim dalam membuat keputusannya mengatasnamakan Tuhan Yang Maha Esa dengan irah-irah.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Sebab itu terbayanglah bahwa seorang hakim konstitusi adalah insan yang sudah selesai dengan dirinya.
Insan yang mengutamakan substansi, memiliki pengetahuan yang paripurna.
Wawasan seluas samudra, keteladanan yang tidak tertandingi.
Kearifan di atas rata-rata manusia lainnya di negeri ini.
Ucapan, tindakan, dan putusannya menyatu dengan sifat kenegarawanannya.
Yang akan dipertanggungjawabkan bukan hanya kepada manusia.
Juga kepada Allah.

Kami tidak membacakan kewenangan mahkamah, Pak Ketua.
Kedudukan hukum legal standing.
Ini penting kami kemukakan sebagiannya.
Pasal 3 ayat 1 Peraturan Mahkamah Nomor 4
Tentang tata beracara dalam perkara perselisihan.
Hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Menyatakan bahwa pemohon adalah pasangan calon presiden dan wakil presiden.
dan wakil presiden
Begitupun ada keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Bahkan berdasarkan keputusan KPU 1142 PL 02.2 KPT 06 KPU 9.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon juga sudah diberikan.
Berdasarkan uraian tersebut di atas.
Dengan demikian kami meyakini pemohon.
Mempunyai kedudukan hukum atau legal standing.
Untuk mengajukan permohonan sengketa perselisihan hasil pemilu.
Tenggat waktu, kami tidak membacakan semuanya juga.
Bahwa pasal 475 ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Dan pasal 6 ayat 1 PMK 425.
Menyatakan jangka waktu paling lambat mengajukan permohonan adalah 3 hari.
Sehingga batas waktu maksimal pengajuan permohonan.
Dalam konteks sengketa kali ini adalah 24 Mei 2019 pukul 24.00 WIB.
Hal ini ditegaskan berdasarkan informasi yang disampaikan oleh Kepanitiaan MK.
Melalui surat konsultasi mengenai jangka waktu maksimal pengajuan perkara.
Kami juga telah mengajukan permohonan.
Perbaikan permohonan yang diajukan pada 10 Juni 2019.
Atau masih dalam tenggang waktu sebelum permohonan didaftarkan dalam buku register perkara konstitusi.
Karena masih dalam rentang waktu perbaikan dapat dilakukan.
Kami sudah berkonsultasi dan mendapat advis dari juru bicara MK.
Fajar Laksono yang kemudian semuanya ada bukti-buktinya.
Dan itu sudah kami ajukan bukti-buktinya.
Dan sekarang kami juga diberi kesempatan untuk membacakan permohonan.
Ketua, saya akan masuk kepada pokok permohonan.
Bahwa termohon telah menetapkan perolehan suara masing-masing pasangan calon sebagai berikut.
Insinyur Joko Widodo, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, suaranya 85.607.362 dengan 55%. Sebentar, Pak
Nanti aja, tidak ada interupsi.
Haji Prabowo Subianto, Haji Sandiaga Salahuddin Uno, suaranya 68.650.239 atau 44,50%.
Bahwa penetapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tersebut tidak sah menurut hukum karena perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1 di atas.
Honoraris Causa Kiai Haji Ma'ruf Amin adalah 63.573.169 atau 48%.
Sedangkan Prabowo Subianto Haji Sandiaga Salahuddin Uno berjumlah 68.650.239 atau 52%.
Bagaimana kecurangan pemilu atau electoral fraud itu dilakukan secara
Bagaimana dampaknya kepada hasil suara pada Pilpres 2019 akan disampaikan dalam dua argumen dasar yang akan dijelaskan oleh rekan-rekan. Sebelum kami mengakhiri bagian kami, Pak Ketua, dan masuk kepada analisis mengenai kualitatif, izinkan kami
Pada proses pembahasan, kami menemukan bahwa calon wakil presiden nomor urut 1, 01, calon wakil presidennya ternyata tidak mengundurkan diri dari jabatan sebagai pejabat BUMN.
Pasal 227 huruf P Undang-Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017 yang mengatur tentang syarat calon wakil presiden.
Menyatakan dengan tegas bahwa seorang calon harus ada surat keterangan mengundurkan diri atau pengunduran diri dari karyawan atau pejabat BUMN ketika ditetapkan sebagai calon.
Profil calon wakil presiden seperti kemukakan di atas ternyata masih tercantum dalam website resmi Bank BUMN, yaitu Bank Syariah Mandiri, BNI Syariah sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah.
Kedua informasi di atas menegaskan.
Masih menjabat sebagai.
BUMN.
Kendati telah ditetapkan sebagai pasangan calon nomor urut 1 setelah pemilu.
Sampai hari ini, status calon wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak berubah.
Dan selanjutnya, ada perdebatan di luar Mahkamah Konstitusi, ini mungkin menjadi menarik untuk dikemukakan, saya tidak melanjutkan lagi.
Saya masuk di isu kedua sebelum saya mengakhiri bagian saya.
Ada juga informasi mengenai terkait sumbangan dana kampanye.
Kami memeriksa laporan harta kekayaan pejabat negara.
LHKPN dari Presiden Insinyur Joko Widodo atau calon Presiden Insinyur Joko Widodo.
Yang diumumkan KPU pada tanggal 12 April 2019.
Ada buktinya. Salah satu yang menarik.
Jumlah kekayaan beliau adalah 50 miliar.
Tapi kas dari setara kasnya.
Tetapi kemudian sumbangan pribadi beliau.
Dalam laporan penerimaan sumbangan dana kampanye tanggal 25 April 2019 sejumlah 19 miliar 508 juta 272 ribu 30 rupiah dalam bentuk uang.
Dan selain dalam bentuk barang yaitu sebesar 25 juta rupiah.
Ada yang menarik di situ. Dalam waktu 13 hari, ketika diumumkan jumlah kas setara kas yang di dalam harta kekayaan pribadi calon Presiden Joko Widodo.
Berdasarkan LHKPN yang dilaporkan tanggal 12 April 2019, ternyata tanggal 25 April beliau sudah mengeluarkan uang sebanyak 19 miliar.
Bahwa berdasarkan laporan penerimaan dana kampanye pasangan.
Calon tersebut tertanggal 25 April ditemukan adanya juga sumbangan dari perkumpulan golfer TRG.
Sebesar 18.190.500.000 rupiah dan perkumpulan golfer yang lainnya.
Begitupun dengan rilis yang dikeluarkan oleh Indonesia Corruption Watch.
Ternyata ICW mengatakan, ICW menduga golfer RTG dan golfer TBIG adalah dua perusahaan.
milik seseorang yang berpengalaman dengan perusahaan yang diperlukan oleh indonesia
Jokowi Ma'ruf, yaitu PT Tower bersama Infrastruktur TBK dan Teknologi Riset Global Investama.
ICW mengatakan, sumbangan melalui sumber kelompok perusahaan golfer tersebut diduga mengakomodasi penyumbang yang tidak ingin diketahui identitasnya.
Mengakomodasi penyumbang yang melebihi batas dana kampanye.
Dan teknik pemecahan sumbangan dalam penyamaran sumber asli dana kampanye yang diduga.

Dan ada juga satu lainnya, saya ringkas saja.
Ada sumbangan sebesar 33 miliar rupiah yang terdiri dari nama-nama kelompok tertentu.
Begitu dilacak ternyata nama-nama itu mempunyai NPWP pemimpin kelompok.
Itu sama. Dan identitasnya juga sama.
Bukankah ini penyamaran?
Sumbangan berasal dari alamat dan NPWP pemimpin kelompok yang sama dengan.
Total 33.963.880 rupiah.
Serta identitas pemberi sumbangan yang juga tidak jelas di mana ketiga NPW sama tersebut.
Namun NIK-nya berbeda.
Majelis hakim yang kami muliakan, ini bagian terakhir dari bagian saya.
Bahwa demikian sudah sangat jelas ada indikasi dugaan menyamarkan sumber asli dana kampanye.
Yang bertujuan memecah sumbangan.
Agar tidak melebihi batas dana kampanye dari kelompok, yaitu sebesar 25 miliar.
Pada fakta sumbangan dari kelompok dengan pimpinan yang sama.
Bukti NPWP dan alamat sama sebesar 33 miliar lebih itu.
Dan juga ada NIK yang berbeda pada nomor NPWP yang sama, patut diduga ada ketidakjelasan.
Dari penjulang dana kampanye dari sumbangan 33.

Majelis Hakim, saya ingin berhenti sampai di situ.
Akan ada teman lain yang akan membacakan dan juga hanya pokok-pokoknya saja.
Terima kasih majelis.